Penyidik dari Direktorat Kriminal Khusus Kepolisian Daerah Jawa Timur telah menetapkan dua tersangka baru.
Yang berperan sebagai motivator dan pembuat aplikasi MeMiles, perusahaan investasi yang diduga bodong.
Selain itu, polisi menyita uang 120 miliar rupiah dan barang bukti lain dari kantor Mimiles.
Skema investasi dengan iming-iming untung besar ini juga menyeret beberapa nama artis tersohor tanah air.
Kepolisian daerah Jawa Timur terus mengembangkan kasus investasi ilegal Mimiles yang memiliki 264 ribu anggota.
Jumat siang, Polda Jawa Timur telah menetapkan dua tersangka baru yang berperan sebagai motivator sekaligus perekrut anggota.
Kapolda Jawa Timur Irjen Pol Luki Hermawan menyatakan, saat ini polisi telah menyita barang bukti uang 122,3 miliar rupiah.
dari rekening utama dan perusahaan investasi yang diduga bodong
Ini sudah melakukan penyitaan secara resmi. Jadi barang bukti saat ini totalnya 122 miliar.
Rp318.825.672. Sementara itu,
Eva, dokter yang menjadi salah satu tersangka mengaku tergiur investasi yang dijalankan oleh Sanjay.
Selain masyarakat umum, Eva juga menyebut banyak member mulai sosok pejabat hingga artis tersohor dalam negeri.
Sebenarnya saya sih nggak terlalu banyak tentang artis, tapi mereka.
Kan sudah tahu karena itu kan memang sudah.
Berkembang ya. Saya nggak bisa menyebutkannya deh, nanti tahu sendiri ya. Ya, ada banyak lumayan.
Dikutip dari cnnindonesia.com, ada beberapa nama artis yang tersangkut kasus investasi bodong Mimiles.
Di antaranya penyanyi Ello dan Judika, serta penyanyi sekaligus pejabat Mulan Jameela yang nantinya juga akan dimintai keterangan.
Pihak manajer Judika menegaskan.
Judika tidak terlibat.
Operasi aplikasi investasi bodong Mimiles.
Judika disebut hanya sebatas pernah menjadi pengisi salah satu acara Mimiles beberapa waktu lalu.
Otoritas Jasa Keuangan juga ikut angkat suara mengenai kasus Mimiles.
OJK mengaku tak pernah memberi izin kepada Mimiles menjalankan investasi berkedok slot iklan.
Hingga saat ini, dari sekitar 264 ribu anggota,
Member sudah melakukan pengaduan ke Polda Jawa Timur.
Mengenai investasi ilegal Mimiles.
Tim Liputan CNN Indonesia.